Ketua Pansus Revisi Undang-Undang Terorisme Muhammad Syafi'i mengaku.
Polri belum sepakat dalam pembahasan revisi Undang-Undang Terorisme.
Padahal baik pemerintah maupun DPR telah satu suara tentang definisi terorisme.
Dalam revisi undang-undang itu.
Syafii menjelaskan pemerintah dan DPR telah sepakat tentang
Poin definisi terorisme dalam revisi Undang-Undang Terorisme.
Tapi pihak polisi dalam hal ini Densus 88 menolak menyepakati poin itu.
Menurut Syafi'i, perumusan poin definisi terorisme sudah tepat.
Karena mengatur batasan tugas Polri dan TNI dalam penindakan terorisme.
Syafi'i menambahkan poin definisi terorisme berarti tindak kejahatan.
Yang menimbulkan ketakutan masif, merusak obyek vital.
Mengancam keamanan negara dan memiliki tujuan politik.
Poin itu juga akan dimasukkan ke batang tubuh undang-undang.
Dan bukan pembahasan umum.
Revisi Undang-Undang Terorisme ditargetkan rampung Jumat 25 Mei 2018 nanti. Rifana Pratiwi, koresponden CNN Indonesia di Gedung DPR Senayan, Jakarta. Rifana, jadi pemerintah dan DPR sudah sepakat, tapi katanya masih ada yang mengganjal. Apakah masih sama soal definisi yang masih dibahas? Ya, selamat sore Putri. Pembahasan revisi Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2003 tentang pemberantasan tindak pidana
Dan memang rencananya hari Rabu besok akan ada rapat perdana.
Pansus revisi Undang-Undang Terorisme ini yang akan membahas soal definisi.
Ataupun tiga frasa yakni motif politik, kemudian ideologi.
Dan juga ancaman keamanan negara yang menjadi pasal krusial.
Di mana masih ada perbedaan pendapat antara fraksi-fraksi di DPR dan juga di pemerintah.
Tadi kami juga sudah meminta tanggapan dari Ketua DPR Bambang Susatyo.
Yang menjanjikan bahwa revisi undang-undang terorisme ini.
Akan selesai paling lambat pada masa sidang ini.
Informasi terakhir yang kami dapatkan.
Sudah ada penjadwalan untuk pengesahan revisi undang-undang terorisme ini.
Pada hari Jumat pada sidang paripurna.
Namun di sisi lain dari pimpinan Pansus Revisi Undang-Undang Terorisme.
Seperti dari fraksi PAN Hanafi Rais, kemudian dari fraksi Gerindra Muhammad Syafi'i.
Dan juga dari fraksi Nasdem Supiadin Arisa Putra.
Ini masih sanksi bahwa revisi undang-undang terorisme ini.
Bisa diselesaikan pada hari Jumat besok.
Karena sekali lagi masih ada perbedaan pandangan di antara fraksi-fraksi.
Maka sebab itu tadi malam juga kami mendengar.
Ada pertemuan yang digelar oleh Ketua DPR yakni Bambang Susatyo.
Bersama dengan fraksi Golkar, kemudian PDI Perjuangan, PKB, Nasdem.
Dan juga P3 untuk menyamakan sikap terkait soal definisi ini.
Apakah akan memasukkan tiga frasa tadi?
Dan kemudian ancaman keamanan negara ke dalam batang tubuh.
Karena seperti kita tahu bahwa berdasarkan undang-undang ini.
Tidak boleh frasa tersebut dimasukkan ke dalam penjelasan.
Namun harus di dalam batang tubuh.
Dan ini masih yang menjadi perdebatan.
Karena sebelumnya pemerintah ini.
Sebetulnya menolak sama sekali bahwa tiga frasa ini.
Dimasukkan ke dalam batang tubuh.
Ataupun ada di dalam definisi revisi undang undang terorisme.
Sehingga masih ada ataupun kita masih harus mendengar nanti.
Tanggapan dari pemerintah pada hari Rabu.
Apakah mereka akan menerima keinginan dari pansus?
Karena mayoritas lima fraksi.
Seperti Gerindra, PKS, PAN, Demokrat.
Kemudian yang lainnya juga.
Masih menginginkan agar tiga frasa tersebut.
Masuk ke dalam batang tubuh.
Artinya harus mengikat.
Sementara dari sisi pemerintah.
Sejak awal hingga pembahasan terakhir kemarin.
Masih menginginkan agar tidak dimasukkan frasa tersebut.
Dan selain itu,
Densus 88 juga menjadi institusi yang paling vokal.
Yang menyuarakan bahwa ketiga frasa itu.
Tidak harus masuk ke dalam definisi terorisme.
Karena mereka khawatir ini akan mempersempit.
Ruang gerak mereka untuk menindak para pelaku terorisme.
Dan ini bisa dijadikan dalih oleh para pelaku terorisme.
Untuk keluar dari jerat hukum.
Terutama dakwaan di persidangan, Putri.
Oke, artinya memang terganjalnya masih di situ.
Kalau misalnya tidak 25 Mei sejauh ini.
Anda katakan memang ada beberapa yang pesimis.
Artinya ada seperti Presiden Jokowi beberapa waktu lalu katakan.
Ada kemungkinan Perpu diterbitkan.
Apa reaksi teman-teman DPR soal ini?
Ya, betul sekali Putri, bahwa ini sikap DPR.
Ataupun sikap fraksi-fraksi di DPR juga terbelah.
Ada yang menginginkan ataupun mendukung bahwa Presiden Jokowi.
Mengeluarkan perpu saja atas revisi undang-undang terorisme.
Seperti fraksi PDI Perjuangan.
Ini mengatakan ataupun berpendapat lebih baik diserahkan saja.
Kepada Presiden Jokowi untuk mengeluarkan Perpu.
Namun di sisi lain seperti fraksi Gerindra, PKS.
Dan juga PAN serta Demokrat ini tetap menginginkan.
Agar pembahasan ini dilanjutkan.
Sehingga DPR bisa merampungkan revisi undang-undang terorisme.
Karena memang kalau Perpu ini dikeluarkan.
Artinya pembahasan yang sudah berlangsung selama 2 tahun ini sia-sia.
Dan apa yang diperjuangkan oleh DPR ini juga sia-sia.
Dan Putri, kita akan berbincang.
Sedikit ataupun sebentar dengan salah satu wakil ketua dari Pansus.
Revisi Undang-Undang Terorisme, sudah ada Mas Hanafi Rais.
Selamat sore Mas Hanafi, harus saya culik sebentar ini.
Udah selesai ya? Nggak nyulik, nggak nyulik.
Mas, ini kan masih ada yang sanksi bahwa bisa diputuskan.
Ataupun disahkan dalam sidang paripurna hari Jumat besok.
Namun ada sebagian juga fraksi yang optimis bisa selesai.
Revisi undang-undang terorisme ini pada hari Jumat besok.
Pada sidang paripurna.
Ini pimpinan bagaimana sih Mas pemetaannya sebetulnya?
Kita sudah rapat pimpinan secara internal.
Dan sudah kita simulasikan juga jadwal mengenai proses.
Sampai dengan penghujung di paripurna untuk revisi Undang-Undang Terorisme ini.
Anti terorisme ini, dan kita melihat bahwa mau tepat waktu.
Atau malah molor, atau bahkan mungkin bisa lebih cepat.
Itu tergantung ketika rapat dengan pemerintah membahas tentang definisi.
Jadi proses secara teknis ada tim perumus, ada tim sinkronisasi.
Kemudian pansus dan raker dengan pemerintah, Kumham dalam hal ini, itu.
Nanti prosesnya adalah.
Ketika raker dengan panja pemerintah membahas mengenai definisi.
Karena memang ada PR yang belum selesai terkait dengan definisi itu.
Kalau ayat pasal lain termasuk penjelasan.
Itu insya Allah sudah.

nah kalau memang itu sudah sepakati

itu sudah matang
jadi saya pikir
kita harus berhubungan dengan pemerintah
dan kita harus berhubungan dengan pemerintah

Itu sudah sepakati.
Terutama tentang definisi dan juga tentu yang lain.
Nanti kita sisir lagi.
Gampang disepakati saya kira.
Mau lebih cepat pun juga bisa gitu.
Tapi pansus tetap punya prinsip sejak dulu sampai sekarang.
Bahwa kita bekerja sesuai.

Supaya substansinya tidak terburu-buru.
Hanya karena satu dua kejadian.
Tapi pemerintah juga harus percaya pada.
Tim panja pemerintah sendiri ya.
Tidak perlu ada Perpu.
Tidak perlu digesa-gesa.
Karena toh ini sudah matang, sudah di ujung.
Yang kami dengar juga salah satu.
Yang menolak adanya tiga frasa tersebut.
Untuk dimasukkan ke dalam definisi itu adalah.
Dari Densus 88.
Bahkan Kapolri kemudian Panglima TNI.
Menko Polhukam dan juga Menhan.
Itu sudah mengirim surat ke dalam pansus.
Yang intinya mereka setuju dengan adanya.
Tiga frasa tersebut. Kenapa sih Densus ini?
Sangat menolak dengan adanya tiga frasa ini, Mas?
Itu harus ditanyakan kepada.
Densus sendiri ya.
Tetap tentu alasannya ada alasan teknis.
Nanti pembuktiannya susah dan segala macam.
Tapi kan ketika sudah ada surat.
Dari Kapolri sebagai atasan.
Keseluruhan lembaga kepolisian kita.
Ya tentu itu mestinya menjadi ukuran.
Karena surat dari Kapolri.
Itu juga tegas bahwa.
Teroris itu adalah tindakan kejahatan negara.
Mengancam keamanan negara.
Kemudian juga dilakukan karena.
Punya motif politik.
Atau ideologi politik tertentu.
Jadi sekarang sudah sangat jelas.
Mestinya itu tentu jadi ukuran.
Seluruh tubuh kepolisian termasuk Densus.
Kemudian surat dari Panglima.
Baik Pak Gatot yang lama maupun yang
Baru Pak Adi juga sama.
Ada dua frase kata kunci yang sama.
Dari Menko Polhukam juga malah lebih lengkap lagi. Gitu.
Dari Panja Pemerintah, Prof. Muladi.
Substansinya juga sama.
Lembaga tadi itu juga sama.
Menyebutkan ada ancaman negara.
Dan juga terkait dengan motif politik tertentu.
Jadi saya pikir itu sajalah.
Toh sudah jadi surat resmi.
Artinya berarti sikap resmi juga gitu.
Diredaksikan dalam definisi.
Dan tentu kalau itu selesai.
Saya kira yang sudah matang ini.
Tinggal dibungkus saja lah.
Terakhir nih Mas, bahwa ini kan menjelang tahun politik.
Bahwa revisi undang-undang terorisme ini.
Dikhawatirkan digoreng-goreng oleh.
Fraksi oposisi dari koalisinya Presiden Jokowi.
Ini dari pansus bisa menjamin bahwa.
RUU ini bisa selesai.
Tanpa harus dipolitisasi.
Untuk kepentingan politik yang lebih besar pada pilpres nantinya?
Di setiap proses pembahasan di
Panja maupun Pasus.
di setiap proses pembahasan di
Untuk masyarakat, untuk rakyat.
Dulu memang pernah akan diburu-buru.
Ada kejadian bom Thamrin.
Bon Kampung Melayu gitu ya.
Tapi kemudian juga di sisi lain.
Ada kejadian seperti kasus Yono misalnya.
Nah, ini kita ingin.
Berikan ramuan yang paling baik.
Dalam revisi undang-undang anti teror ini.
Dan hasilnya adalah seperti yang sudah akan kita.
Selesaikan nanti di paripurna ini. Jadi.
Tidak ada sama sekali politisasi.
Justru kita berpikir bagaimana.
Masyarakat itu akan puas dengan revisi ini.
Kemudian negara juga tetap adil.
Ya.
Dan prosesnya selama ini juga sangat terbuka.
Jadi kalau itu jadi isu politik.
Saya kira terlalu jauh.
Oke baik, kita tunggu saja nanti pembahasan.
Perdananya pada hari Rabu.
Apakah memang betul pansus revisi undang-undang?
Terorisme ini bisa menyelesaikan tugasnya.
Sehingga Presiden Jokowi tidak perlu mengeluarkan.
Perpu untuk menanggulangi aksi terorisme.
Yang belakangan ini terjadi.